Sorotan lain, meski didukung Ketua DPD se-Indonesia untuk tetap menjadi Ketua Umum Partai Golkar,
Airlangga Hartarto mengatakan penentuan ketua umum tetap akan diputuskan dalam Munas Golkar Desember mendatang.
Hal ini disampaikan Airlangga saat hadir dalam silaturahmi dengan seluruh ketua DPD se-Indonesia.
Di salah satu hotel di kawasan Nusa Dua, Bali.
saat itu para kader mendukung air langga sebagai ketua umum golkar periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Lantaran mengapresiasi kinerja Airlangga dalam memenangkan pemilu 2024.